Kita ke Sukabumi, Jawa Barat.
Munculnya lubang misterius atau menurut tim ahli speleologi dan caving Sukabumi disebut sinkhole.
Di area persawahan di Kampung Legok Nyenang, Sukabumi, Jawa Barat.
Menarik perhatian masyarakat sekitar desa untuk melihat langsung dari dekat.
Padahal lokasi sekitar lubang tersebut sudah dipasangi garis polisi karena khawatir terjadi longsor.
Sinkhole yang terbentuk di area pesawahan di Kampung Legok Nyenang, Desa Sukamaju,
Kecamatan Kadudampit, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat, terus didatangi warga.
Bahkan warga yang datang berasal dari luar desa yang penasaran ingin melihat lubang misterius tersebut.
Meski berbahaya, warga tetap nekat mendekati sinkhole yang sudah dipasang garis polisi.
Dan himbauan untuk menjauhi dari Polres Sukabumi Kota.
Lokasi di sekitar sinkhole sendiri memiliki kondisi tanah yang
Setelah dilihat dalam nggak? Sempat sebelumnya lihat seperti ini lubang? Belum pernah. Karena.
jadi dia nonton ke sini gitu penasaran pengen lihat lubang yang
Datang gitu ya, dari mulai hari Jumat sore setelah sholat Jumat kemungkinan ada luang waktu, jadi dia nonton ke sini gitu, penasaran pengen lihat lubang yang di kepolisian juga semenjak hari Jumat sore itu sudah dipasang.
Lubang sinkhole di bawah menutupi aliran sungai bawah tanah dan membentuk bendungan.
Hingga kini belum ada penanganan terkait terjadinya lubang tersebut.
Dari pihak pemerintah setempat.